Hari ini Gereja Katedral Jakarta menggelar Misa Krisma yang menjadi rangkaian ibadah Kamis Putih.
Ibadah Kamis Putih sendiri akan digelar pukul 6 sore kali ini.
Dalam misa Krisma berkumpul uskup dan seluruh imam Keuskupan Agung Jakarta dan juga umat Katolik.
Dalam misa Krisma akan diberkati tiga minyak yang biasa digunakan.
Yakni minyak penguatan, minyak untuk orang sakit, dan minyak suci Kotukumen.
Pada momen penting ini diucapkan juga janji imamat para imam bagi umat Nasrani.
Pelaksanaan Kamis Putih di Katedral Jakarta untuk mengenang peristiwa perjamuan malam terakhir.
Yang dibuat Yesus Kristus bersama para muridnya sebelum ditangkap, diadili, disalib, dan bangkit kembali di hari Paskah.
Kamis Putih itu kita mengenangkan kembali perjamuan terakhir.
Yaitu Tuhan Yesus beserta dengan 12 muridnya.
Yang mana menjadi.
Peringatan yang setiap misa Kamis Putih itu kami kenangkan dan juga kami lakukan.
Untuk mengikuti juga amanat Kristus, yaitu dalam hal cinta kasih.
Di mana akan diadakan pencucian kaki oleh imam.
Yaitu kepada yang nanti akan mewakili, yaitu biasanya 12 orang.
Nah, itu menandakan bahwa umat juga diajak untuk melayani seperti halnya Kristus membasuh kaki muridnya pada saat itu.
Sementara itu terkait pengamanan rangkaian menjelang Paskah.
Gereja Katedral Jakarta setiap tahun bekerjasama dengan kepolisian dan juga Kodim.
Diperkirakan sekitar 5.000 umat.
Katolik akan mengikuti misa Kamis Putih di Gereja Katedral Jakarta pada hari ini.
Misa Kamis Putih di Gereja Katedral juga menggerakkan sekitar 50 personel keamanan internal gereja.
Setiap tahunnya pihak gereja juga dapat memanfaatkan lahan parkir Masjid Istiqlal untuk menampung kendaraan umat.